Memangnya sakitnya Bang Deddy parah?
Saya nggak tahu, Bu Nur.
Kemarin Bang Dedinya lagi istirahat di kamar.
Kata Babe sih asam urat.
Sudah pasti tuh.
Badannya besar sekali.
Bapak GR saja.
Ada kata-kata badannya besar.
Memangnya yang badannya besar cuma bapak?
Udah, sekarang Papa makan dulu ya.
Biar cepet sembuh.
Papa udah lapar banget.
Kok nasinya dikit banget, mah?
Papa itu kan lagi sakit asam urat.
Sekarang harus diet.
Barang lo cuma segini deh.
Yang namanya masih ngontrak mah begini atuh.
Pokoknya.
Ya, Be. Eh.
kata gua bantuin
Thank you.

Langsung ke rumah sakit?
Eh, Bang Ojak.
Temen Ineke kan mau ngontrak bareng sama Ineke.
Rumah yang ini kecil, cuma satu kamar.
Bang Ojak tahu nggak ada kontrakan yang agak gedean?
Dua kamar gitu.
Ya udah, tanya ke Babe Naim aja.
Kalau kagak ada, ntar Kaji Sodik.
Iya, sebelum ke rumah sakit, kita ke rumah Babe Naim dulu.

Demen juga sama Ani.
Bang Salim yang jualan kopi.
Emang ada temen gua yang lain yang namanya Salim?
Emput, bagaimana kabarnya, Bos?
Gua kagak tahu.
Kalau lo pengen tahu, cari tahu.
Ya udah, kita ke rumah sakit aja sekarang.
Kagak usah, Be.
Lu gimana sih dari kemarin kagak usah, kagak usah.
Edin, yang namanya penyakit itu kudu diobatin.
Ntar kalau lu ngapa-ngapa, gua juga yang ketemuan.
Iya, Pak. Lebih baik kita ke rumah sakit yuk.
Biar kaki papa yang sakit itu diobatin sama dokter.
Kagak usah, mah. Ntar juga sakitnya hilang sendiri.
Eh, lu Jak. Ngapain lu kemari?
Ini si Neke mau nanya-nanya soal kontrakan Babe.
Kontrakan? Emang apa mau kontrakan yang sekarang?
Itu be, ada temen Ineke yang pengen ngontrak bareng.
Jadi Ineke cari yang dua kamar biar nggak terlalu sempit.
Oh gitu ya. Ya udah, duduk dulu dah.
Tajudin dagang?
Kagak, Jak. Dia lagi sakit. Lo ada di dalam. Masuk dah. Ya.
Asem urat, Bang Ojak.
Udah dibawa ke dokter?
Gak mau ke dokter Bang Dedinya.
Gue males ketemu dokter, Jak.
Lo mah bukan malas.
Lo takut ketemu dokter, kan dari dulu takut disuntik.
Ya udah beh, ntar sore apa besok Ineke lihat rumahnya ya beh.
Udah, Bang Ojak.
Be, Ineke permisi dulu ya.
Jemput ke rumah kamu sekarang.
Tis, gue duluan ya.
Kamu mau ke mana, Pur?
Jemput Ani dong.
Kamu gak minum dulu?
Ini saya juga udah beli gorengan.
Gak usah, makasih.
Yaudah tuh Pur.
Makasih ya, kamu udah bantuin saya pindahan.
Sekian lama aku menunggu.